Dalam sepekan, dua tanggul penahan air laut di kawasan utara Jakarta jebol karena tak sanggup menahan gelombang pasang.
Mayoritas tanggul di pesisir Jakarta dinilai tidak sesuai dengan standar.
Wah, bahaya ya, tidak sesuai dengan standar ini.
Hal ini diperburuk lagi oleh abrasi dan kerap terjadinya penurunan tanah karena merupakan tanah aluvial.
Kita bisa lihat tingkat ketebalan dari tembok beton ini hanya sekitar 10 sampai 15 cm saja.
Dengan ketinggian total dari bawah sampai atas ini sekitar 2 meter.
Dan jika kita bisa bandingkan dengan ketinggian air yang ada di samping kanan saya.
Saat ini pada pagi hari ketika kondisi air sedang surut saja.
Ketinggiannya sudah sejajar dengan tanggul darurat yang dibuat secara swadaya oleh masyarakat pada hari Minggu lalu.
Dan itu artinya ketika terjadinya pasang yang biasanya terjadi pada siang sampai malam hari.
Bukan tidak mungkin akan kembali terjadi banjir rob susulan di kawasan Muara Angke ini.
Dan untuk mengantisipasi hal tersebut terjadi,
Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Tata Air dan juga Pekerjaan Umum.
Melakukan penimbunan tanah di atas tanggul darurat ini untuk nantinya dibangun sheet pile atau dinding turap.
Di kawasan atau jebolan tanggul sepanjang 50 meter ini.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI Jakarta menyatakan.
Persen tanggul di pesisir Jakarta berada di bawah permukaan air.
Sedikitnya ada 10 titik rawan banjir dengan kondisi tanggul yang kurang baik di wilayah Kamal, Kapuk Muara, Pluit, dan Marunda.
Jadi kalaupun nanti pemerintah daerah akan membuat tanggul pemancangan, hati-hati. Perlu diingatkan harus ada soil test.
Nguji pada lapisan keberapa itu menyentuh yang paling keras.
Pengamat kota Yayat Supriyatna juga menyatakan untuk meminimalkan dampak rob,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta harus memperbanyak tanggul alami dari mangrove untuk menahan laju air laut.
Mahardika Utama, Jakarta.